Rese deh, biarin aja.
Dan kalau kamu mau milih pacar, jangan pilih pacar kayak cowok-cowok di sana tuh.
Dari tampang aja mereka tuh kelihatan bukan cowok baik-baik.
Permisi, Om. Ini ada titipan buat Om.
Jangan kau baca itu.
Janganlah, Victor. Victor.
Kau ini masih macam pujangga ya di sini ya.
Kebalikan sini sini.
Kata orang di utara, mawar itu indah.
Wulandari yang terindah.
Siapa pula ini Wulandari ya?
Itu punya temanku, bukan punya aku ya.
Ini bukan punya kau, bukan punya kau.
Nih, jelas-jelas ada nama kau di sini, Roman.
Pasti si Wulandari ini orangnya cantik sekali kan?
Sudah, sudah, sudah.
Gak usah lah kita bahas dia lagi.
Kepalaku jadi gatal.
Aku yang traktir, tenang saja.
Mumpung uangku masih banyak ini.
suapin aku dong
Emang rasanya beda? Sama kan? Beda kalau.
Ini.
Sini makanannya enak.
Nanti dipanggil ya.
Kau pesan lah.
Kau dulu aja.
Tuh, kamu tuh kebiasaan.
Kalau disuapin pasti belepotan makannya.
Kalau kau cari cewek, cari yang macam cu.
Sepertinya kau harus periksa mata kau ke dokter.
Cewek cantik macam tuh.
Kau bilang jelek?

kakak benar benar
nanti eten baik
sesuka malam ini
Cantik-cantik jomblo.
Kalau kamu mau milih pacar, jangan pilih pacar kayak cowok-cowok di sana tuh.
Dari tampang aja mereka tuh kelihatan bukan cowok baik-baik.
Ngaco. Mana mau aku sama cowok macam dia.
Baguslah kalau gitu.
kamu mau nambah lagi apa makan
Udah deh, aku kenyang.
Udah, yuk. Udah selesai kan?
Pulang yuk.
Kayaknya itu cowok bukan satu sekolah sama gue.
Ketemu di mana sama Wulan?
Eh, Roman, mau ke mana kau?
Aduh, aku capek turun tangga.
Injak kamu tuh mata kamu.
Bukain aku pintu.
Ya iyalah udah.
Iya. Biasanya kan dulu bukain pintu terus. Udah tuh. Ya.
Oh, sekarang gue tahu.
Hobinya tuh dianterin sama mobil mewah.
Ya, ya. Dasar cewek matre.
Kak, aku gak rela deh kalau papa itu punya pacar.
Oh iya Lan, kamu ingat gak? Papa sudah 7 tahun menderita karena kepergian Mama.
Ya kan bukan cuma papa yang menderita, aku juga, Kak Rahman juga kan?
Terus, emangnya kamu mau papa kita menderita selamanya?
Lan, setiap orang itu berhak mendapatkan kebahagiaannya, termasuk papa kita.
Enggak, enggak, enggak.
Lagian kan dia cuma nganterin Wulan, masa salah sih gitu doang.
Ya ampun, Non, kalau pengen sandwich kenapa gak bilang? Kan bisa dibikinin.
Udah Bi, gak apa-apa, aku bisa sendiri kok.
Lain kali bilang ya, Non. Kalau Bapak tahu, dikira saya makan gaji buta.
Bibi apaan sih berlebihan deh. Mana mungkin papa tuh bilang kayak gitu sama Bibi.
Udah, aku aja.
Ya sudah kalau gitu. Bibi pamit ke depan lagi ya.
Biasanya kan kalau anak kos itu makannya nggak teratur.
Semoga aja si Rompis aka Roman Picisan itu suka sama sandwich buatan gue.
nah kita begini
Mau lu apa sih? Hah?
Tapi lebih sakit kalau ditikung sama temen sendiri.
Lo gak usah pura-pura bego deh.
Semua orang juga udah tahu kalau Samuel nembak Wulan, terus ditolak.
Oh, lo cari kesempatan doang ya?
Ngapain kalian? Mau berantem?
Enggak, Pak, enggak. Kita baik-baik aja ya.
Iya, Pak, kita akur kok.
Ya kan, Man?
Ya udah kalau gitu.
Awas, kalau kalian sampai berantem.
Eh, gue kasih tau sama lo ya.
Ya, ibarat motor, sob.